Kementerian Pariwisata menargetkan Kabupaten Pangandaran menjadi kawasan ekonomi khusus pada Maret 2019.
Percepatan infrastruktur akan dikebut agar target tersebut dapat segera tercapai.
Ditemui seusai pertemuan dengan Menteri Pariwisata Arief Yahya dan Bupati Pangandaran JJ Wiradinata Rabu siang di kawasan Grand Pangandaran,
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan akan segera melakukan percepatan pembangunan infrastruktur.
Sebelum Kabupaten Pangandaran ditetapkan sebagai kawasan ekonomi khusus pada Maret 2019.
Pembangunan infrastruktur yang akan dipercepat antara lain perpanjangan landasan pacu bandara.
Pelebaran jalan ke arah Tasikmalaya, dan pengoperasian kereta api rute Pangandaran.
Kabupaten Pangandaran diharapkan menjadi kawasan ekonomi khusus pertama di Jawa Barat.
Dan berpeluang mendapatkan kucuran dana dari APBN, sehingga pembangunan bisa dilakukan lebih cepat seperti di Nusa Dua Bali.
Ini sebuah kemajuan.
Kalau berhasil, maka Jawa Barat punya KEK istimewa pertama, yaitu Pangandaran.
Pangandaran ini harus berhasil karena dari semua potensi pariwisata yang paling banyak primadonanya Pangandaran.
Jumlah destinasi wisatanya aja ada 99 kan.
Dengan mendapat status KEK, maka dukungan dana dari APBN akan turun berlipat-lipat.
Sehingga kecepatan membangun.
Pangandaran bisa 2-3 kali lipat dibandingkan dengan normal.
Salah satu syarat yang harus dipenuhi agar kawasan ekonomi khusus KEK terwujud adalah.
Hadirnya one stop service yang mendukung proses perizinan cukup dilakukan satu pintu birokrasi.
Jika hal ini dipenuhi, maka investor akan mudah melakukan investasi di Pangandaran.